Bener tadi dari rumah sakit kan kita jalan jalan dulu.
Lagi nyobain bubur nih. Ya makan bubur atuh Pak Haji teh kumaha. Kalau ke sini kan pasti makan.
Bubur, masa makannya pecel ayam? Ih, Pak Haji teh kumaha sih? Pak Haji, asal taunya Pak Haji. Ih, yang semuanya teh makan.
Di dia teh Umi. Selamat pagi, Umi Enok. Aduh, aduh, Umi Enok di pagi ini wajahnya bercahaya, semringah. Aduh.
Umi yang dermawan dan baik hati. Bisa aja maneh teh ah. Tapi teu nanaon, Umi teh memang harus.
Selalu kelihatan ceria dan bahagia. Karena ciri-ciri orang kaya teh tidak boleh murung.
Tidak boleh sedih dan tidak boleh pusing karena Umi teh artosnya banyak. Mau dong. Betul, Umi.
Pohon singkong banyak banget pohon singkongnya. Mau? Gratis ente. Aduh Umi, maaf nih. Ini singkong.
Kan ngambilnya dari tanah wakaf. Jadi harus ada ininya, Umi. Ya sudah, Umi tidak mau. Kebetulan teh Umi juga tidak.
Suka sama singkong. Eta teh makanan orang miskin kan? Oh, Umi kagak doyan singkong. Ya udah, kalau kagak doyan.
Dia pagi-pagi. Eta teh yang Umi mau ngomong sama kalian berdua teh. Umi teh mau nanya. Sebenarnya.
Teh Haja Maimunah meninggal benar atau tidak? Umi teh kemarin datang.
Niatnya teh mau melayat. Eh, malah diusir sama Haji Muhyiddin. Kalian teh mempermainkan uminya.
Kagak, Umi, kagak. Mana berani kita mempermainkan Umi yang baik hati dan dermawan. Ya nggak, Mal? Tapi kunaon atuh?
Informasi kalian tak valid. Umi, kita dapat informasi dari orang yang bisa kita percaya. Mang Ojo.
Apa kalian berdua
Tidak menyelidiki sendiri? Begini Umi, kita ini dapat beritanya buru-buru. Jadi aneh berpendapat.
Sama Mali langsung kita kasih tahu ke Umi, orang yang nomor satu, sebelum orang yang lain tahu.
Jadi kita belum sempat cek and recheck ke Haji Muhyiddin, Mi. Ya sudah kalau gitu. Umi mau.
Bertanya langsung sama Mang Ojo saja. Lain kali kalau ada informasi yang kalian tahu.
Yang dikasih tahu, nya. Siap, Umi. Siap, Umi. Ya sudah kalau gitu, Umi pamit heula nya. Iya.
Mangga, mangga, silakan. Waalaikumsalam. Mas, Mal, kasih lewat Umi nih. Aduh, aman, aman, Mal. Alhamdulillah, hampir.
Aja kita kena. Ntar pakpok pakpok sakit semua nih, hidung aneh bisa pesek juga. Ya gitu deh Tarmiji. Kalau orang punya kambing.
Mang Ojo ribet banget kayaknya pagi ini. Mau saya bantuin? Nggak usah, Cing. Soal ribet sih ini.
Itu sudah biasa sama Lela bisa teratasi.
Tenang aja, ncing tinggal ngurusin tuh dagangan ncing ya.
Mana buburnya udah lapar nih, nggak pakai lama, Mang. Tuh, lihat, udah pada teriak membeli, udah saya bantuin. Ya udah kalau bagus.
Ya mau beli bubur lah, ini kan tukang bubur.
Bukan cari masalah.
Ojo pagi-pagi udah suuzon aja.
Bukannya seuson, Cing.
Kalau Manok datang kemari bawa masalah.
Mang Ojo teh siap.
Manoka jual.
Mang Ojo siap membeli.
Salah Mang Ojo, kita yang jual bubur ayam.
Manok mau beli.
Udahlah, pagi-pagi berprasangka buruk aja.
Udah muka buruk, prasangka buruk juga.
Oke, silakan duduk, silakan.
Mang Ojo, Umi teh bukannya sombong, bukannya ria. Umi teh
Ke sini teh mau traktir semua.
Mau bersedekah. Mang Ojo teh kumaha sih? Ya, kalau
Perlu teh semuanya di dia teh Umi yang bayar. Nah, gerobaknya teh Umi beli.
Sok geuwat atuh.
Purna.
Mang, tiga, Mang. Mang Ojo.
Euy. Hampura atuh. Kan. Mang Ojo pakai Satria.

Kayaknya dia punya maksud-maksud tertentu deh pandangan itu. Ya udah ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji Sulam, Pak Haji teh dari mana gitu? Habis jalan-jalan tuh enak. Kenapa sih lu mesti bohong? Kan bener tadi dari rumah sakit kan kita jalan-jalan dulu. Lagi nyobain.
Ya makan bubur atuh Pak Haji teh kumaha. Kalau ke sini kan pasti makan bubur. Masa makannya pecel.
Ayam. Ih, Pak Haji teh kumaha sih? Pak Haji, asal taunya Pak Haji. Ih, yang semuanya teh makan di dia teh Umi Enok yang bayar. Oh.
Gitu ya. Ya, makasih Umi ya, udah ngunjungin warung bubur saya. Tapi maaf nih, saya masuk dulu.
Ke dalam ya.
Kok mau ditinggal? Mano kan boleh tanganin. Kan ada Mang Ojo. Ya, ya, ya. Mangga, Pak Haji. Mangga, Mak. Mang Ojo, oh, iya. Lima ya, mau Bang Ojo bayarin.
Ojo ya, oke? Ngapain lagi sih, Bang? Main itu datang kemari. Kan dia bilang tadi mau makan bubur. Lu nggak denger dia mau makan
Bubur. Roh yakin Maena tuh datang ke sini bukan hanya sekedar makan bubur aja. Lihat aja gelagatnya kayak.
Begitu pasti punya maksud lain deh. Lu suuzon aja, jangan curiga sama orang. Lam, gue ini termasuk orang yang takut.
Kenapa sih? Lam, kan lu tahu kalau si Mak Enok itu kan benci sama keluarga kita kan? Nah, tiba-tiba dia.

Sampai jumpa.